Ingat Kinagaraja, aku telah menolong anakmu.
Sebagai sembah baktimu, kau dan anakmu harus menjadi abdi setiaku seumur hidupku.
Baik, Nyi Blorong. Kami akan menjadi
Masih saja kau bermain dengan sandiwara seperti ini.
Aku untuk menghajar orang ini, Mas.
Ah!
Baiklah, Kinagaraja.
Permohonanmu bisa aku kabulkan.
Aku bisa menyembuhkan anakmu.
Siapa gadis itu sebenarnya?
Dia telah membuat pedang.
Dan aku menyesal telah menuduh.
Dia berbuat jahat.
Ampuni aku, ya Allah.
Ingat Ki Nagaraja.
Aku telah menolong anakmu.
Sebagai sembah baktimu.
Kau dan anakmu harus menjadi.
Abdi setiaku seumur hidupku.
Kami akan menjadi abdi setiamu.
Kami akan setia.
Kuterima sumpah setiamu.
Kau terima hukumanku.
Hahaha.
Gampang.
Tapi mengapa aku malah dituduh mau mencuri?
Aku yang salah.
Kalau mau menolong, ya sudah menolong saja.
Tidak usah dipikirkan untung ruginya.
Berbuat baik itu.
Buang hajat Nimas.
Yang sudah kita buang.
Tidak pernah kita harapkan.
Serahkan saja semuanya.
Rintangan dan godaan.
Yang akan menghadang di depanmu, Nimas.
Selalu eling dan waspada.
Gebyarna dunia.
Aki-aki itu sepertinya bisa membaca pikiranku.
Biar Mas.
jangan pake sesi ini
Raja.
Kerahkan seluruh kaki tanganmu.
Cari orang yang telah berani membawa tawananku.
Remukkan tulang mereka.
Dan jangan kau kasih mereka ampun.
Mereka telah berani mencoreng arang di wajahku.
Ayo kalian siap? Siap.
Ayo Ceng, cepetan Ceng, tangkap Ceng.

jangan sampai dia lolos
Nih Mas, ada apa nih Mas?
Suara ledakan itu berasal dari dalam gua.
ada pihak yang baik
Nyimas Rara Santang.
Apa yang sedang terjadi?